Presiden RI Joko Widodo menghadiri pelaksanaan vaksinasi COVID-19 secara massal di Stadion Pakansari, Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Untuk mengetahui informasi terkini telah terhubung bersama kami koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma.
Selamat pagi Mila, bagaimana informasi terkini di sana? Apakah memang Presiden sudah tiba?
Siapa saja mendampingi dan kalau dilihat dari rata-rata usia nih yang datang ke Stadion Pakansari ini usia berapa saja sih? Apakah kebanyakan lansia atau seperti apa?
Ya, selamat pagi menjelang siang, Lady dan juga Anita. Betul seperti tadi disampaikan dalam laporan sebelumnya, Presiden Joko Widodo tadi juga sempat memantau langsung ya pelaksanaan vaksinasi massal di Stadion Pakansari di Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini.
Memang sudah selesai Presiden Jokowi melakukan kunjungan dan memang pelaksanaan dari vaksinasi di Stasiun Pakansari ini telah dimulai sejak pukul 7 pagi, nanti rencananya sampai dengan pukul 3 sore.
Sejauh ini pengamatan kami teman-teman, untuk para peserta vaksin sendiri.
Spesifik mereka yang kemudian boleh mendapatkan layanan vaksin di Stadion Pakansari ini memang warga ber-KTP Kabupaten Bogor dengan rentang usia 18 sampai dengan 59 tahun. Kami melihat rasa-rasanya memang cukup antusias ya warga Bogor untuk mendapatkan
Vaksin hari ini kami melihat antrian yang cukup panjang memang sempat terlihat sejak pagi, tapi memang meskipun antriannya panjang kami melihat jalannya protokol kesehatan masih bisa dikatakan cukup baik. Sejumlah petugas gabungan dari TNI, Polri, kemudian dari Pemkab Kota Bogor juga, Pemkab Bogor juga kami melihat juga telah bersiaga di sini untuk memastikan pelaksanaan vaksinasi di Stadion Pakansari ini berjalan dengan baik.
Nah, untuk membahas lebih detail teman-teman terkait pelaksanaan vaksinasi di Stadion Pakansari ini, saya sudah bersama dengan Bapak Irwan Purnawan yang merupakan jubir Satgas COVID-19 dari Kabupaten Bogor. Selamat pagi, Pak Irwan.
Selamat pagi menjelang siang.
Hari ini tampaknya suasananya bisa berjalan.
Bisa dikatakan berjalan dengan baik ya Pak ya. Bisa digambarkan nggak Pak, bagaimana pelaksanaan vaksinasi di Stadion Pakansari pagi hari ini?
Baik, alhamdulillah puji syukur ya hari ini cerah, begitu yang meskipun mendung, jadi udaranya nggak terlalu panas dan alhamdulillah pelaksanaan vaksin bisa berjalan dengan baik.
Dari target ya di Stadion Pakansari ini 5.000, dari total 10.000, 5.000 di Pakansari. Dan alhamdulillah sudah berjalan dengan baik dan protokol kesehatan tetap dijalankan.
Kemudian ya bisa kita kendalikan lah para peserta semuanya di sini.
Nah, yang menarik juga.
Bahwa tidak hanya di Stadion Pakansari saja ya, di sejumlah titik di Kabupaten Bogor juga dilaksanakan vaksin secara serentak. Di titik mana saja, Pak?
Nah, hari ini ada 58 puskesmas yang melaksanakan vaksin, kemudian 3 rumah sakit. Nah, itu untuk 5.000 sasaran gitu ya. Ya betul. Jadi 10.000 hari ini totalnya yang kita sasaran vaksin.
Tadi Pak Jokowi sempat ke sini, apa himbauan dari Pak Presiden terkait pelaksanaan vaksin di Kabupaten Bogor?
Terus kita harus membangun sosialisasi kepada masyarakat, kemudian juga sasaran vaksin agar terus ditingkatkan, kemudian juga pemerintah pusat siap membantu distribusi vaksin ke Kabupaten Bogor. Nah.
Yang menarik sebagai salah satu juga daerah penyangga ibu kota, Pak, Bogor ini kan juga tampaknya juga terimbas ya, peningkatan kasus COVID-19 juga terlihat begitu.
Kalau secara spesifik kita bicara Kabupaten Bogor, angka kenaikannya bisa sampai berapa persen Pak untuk setelah Lebaran ini ya?
Kalau angka konfirmasi positif sebenarnya kita flat ya, di angka 60 sampai 90 ya, 90. Tapi turun naik lah begitu. Hanya memang saat ini tingkat okupansi rumah sakit, bed okupansi rasionya agak meningkat nih.
Sekarang ini 63 hari kemarin, tapi hari ini 60%. Ya mudah-mudahan itu tidak terjadi seperti daerah-daerah yang lain.
Yang seperti ini kita melihat di Jakarta sudah hampir kewalahan, bahkan Gubernur DKI Jakarta bilang sudah genting. Tapi kalau untuk di Kabupaten Bogor seperti apa? Masih bisa terakomodir tampaknya?
Kita punya strategi ya, di samping kita menyiapkan rumah sakit, 29 rumah sakit, 4 rumah sakit daerah, kemudian juga dengan PPKM Mikro, kita juga di setiap desa ada tempat isolasi mandiri.
Dan juga kita juga punya tempat isolasi mandiri, ada dua tempat isolasi mandiri. Mudah-mudahan itu bisa mencukupi ketika terjadi lonjakan.
Tapi mudah-mudahan tidak, okupansinya tetap stabil.
Oke, penanganan bagi yang positif sudah terus diupayakan, di sisi lain vaksinasi juga berjalan. Animo masyarakat hari ini tampaknya mendaftar juga luar biasa ya Pak ya?
Bisa berapa ribu warga Bogor yang mendaftar?
Kita buka melalui Google Form itu ada 16.000 ya, target kita 10.000. Oleh karena sisanya 6.000 kita reschedule untuk kita undang nanti di kegiatan berikutnya.
Nah, rencananya akan secara rutin dong berarti vaksinasi di Kabupaten Bogor ini dilakukan?
Insya Allah dilaksanakan tiap hari Selasa dan hari Kamis.
Oh, All Star ada.
ya secara masalah seperti begini
Dengan kapasitas yang sama?
Betul, ya. Tapi kapasitas mungkin diturunkan 2.000 sampai dengan 3.000.
Sebagai salah satu kabupaten yang terbesar juga di Indonesia, Bogor ini kan tantangannya juga luar biasa.
Ke depan targetnya penerima vaksin di angka berapa, Pak?
Idealnya kan 1 juta, 1,2 gitu ya. Tapi mudah-mudahan tahun ini kita sampai dengan 1 juta mudah-mudahan.
Jadi harapannya nanti capaian vaksin nasional juga.
ya tahun ini begitu ya
Sumbangan dari Kabupaten Bogor ya.
Juta itu kira-kira sampai akhir tahun?
Akhir tahun, mudah-mudahan bisa sampai akhir tahun.
Terakhir, himbauan kepada masyarakat, terutama secara spesifik warga Bogor.
Yang mungkin masih risau, masih galau, vaksin nggak ya gitu.
Apa himbauan Bapak untuk warga Bogor?
Ya, untuk warga Kabupaten Bogor, percayalah bahwa vaksin itu aman dan halal.
Dan itu salah satu ikhtiar kita gitu ya untuk kekebalan tubuh kita.
Dan tidak ada jalan lain.
Protokol kesehatan, jaga jarak.
Kemudian juga memakai masker.
Setiap saat dan menjauhi kerumunan. Ya.
Pak Irwan, terima kasih banyak.
Atas informasinya. Mudah-mudahan.
Program vaksinasi ke depannya akan bisa berjalan lancar.
Semakin banyak warga Bogor juga yang
Berpartisipasi. Terima kasih.
Itu tadi teman-teman wawancara saya.
Dengan Pak Irwan Purnawan sebagai juru bicara.
Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor.
Seperti tadi beliau sampaikan.
Sebagai kabupaten yang
Terbesar ya di Indonesia memang.
Bogor ini menjadi salah satu juga.
Fokus dari pelaksanaan.
Program vaksinasi untuk sebagai langkah.
Atau upaya percepatan capaian vaksinasi nasional.
Seperti tadi disampaikan targetnya.
Sampai dengan akhir tahun ada 1 juta warga Bogor.
Yang bisa divaksinasi dan ini kemudian.
Bisa menyumbang atau paling tidak memenuhi.
Target yang kemudian ditetapkan oleh Presiden Jokowi.
Dalam hal ini yang mengatakan bahwa untuk.
Bulan ini saja harapannya sih ada sekitar 700.
tujuh ratus ribu vaksin yang kemudian
Bisa dialokasikan kepada masyarakat.
Bulan depan harapannya bisa 1 juta dosis vaksin.
Per hari yang kemudian bisa diberikan kepada masyarakat.
Mudah-mudahan ini juga bisa menjadi salah satu.
Langkah yang positif ya, apa yang kemudian.
Dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Bogor ini.
Bisa kemudian menjadi sebuah langkah yang bisa.
Sama-sama bertujuan untuk segera capaian vaksinasi.
Nasional ini bisa kemudian dilakukan bersama-sama.
Nah, pada pagi hari ini teman-teman kalau kita memantau.
Bagaimana mekanisme pelaksanaan vaksin.
Seperti tadi disampaikan bahwa tidak terlalu panjang ya, karena memang proses.
Pendaftaran sendiri sudah dilakukan sejak hari Selasa kemarin.
Ditutup pada hari Selasa tanggal 15 Juni 2022.
Pada pukul 24.00. Jadi warga yang ke sini memang
Warga yang sudah mendapatkan notifikasi dari.
Pemerintah Kabupaten Bogor mendapatkan informasi dari WA.
Maupun dari nomor telepon begitu ya, akan dihubungi secara langsung.
Untuk mendapatkan nomor antrian untuk bisa melaksanakan vaksin.
Di Stadion Pakansari. Mereka datang kemudian, dan yang paling penting adalah
Mereka harus melaksanakan tes swab antigen terlebih dahulu.
Untuk memastikan bahwa kondisi mereka betul-betul sehat dan tidak.
Terkonfirmasi positif COVID-19. Setelah kemudian di swab antigen.
Mereka akan kemudian melakukan registrasi ulang begitu ya.
Atau verifikasi data, apakah memang betul terdaftar untuk mendapatkan.
Vaksin pada hari ini dan akan dites kondisi fisik mereka.
Berkaitan dengan mungkin tekanan darah, berat badan, dan juga suhu tubuh.
Setelah itu, setelah lolos dari asesmen ini, mereka akan masuk ke
Wilayah utama atau di sini tepatnya di dalam Stadion Pakansari.
Untuk mendapatkan layanan vaksin. Perlu diingat bahwa
Layanan vaksin di Kabupaten Bogor ini masih akan terus dibuka.
Tadi seperti disampaikan, dalam seminggu akan dibuka dua kali.
Pada hari Selasa dan juga hari Kamis bagi warga Bogor, warga.
Kabupaten Bogor yang mungkin berencana untuk mendapatkan vaksin.
Tentu saja Anda bisa mengakses laman resmi dari pemerintah.
Kabupaten Bogor untuk mendapatkan jatah vaksin ya di beberapa.
Lokasi di Kabupaten Bogor. Untuk sementara itu dulu, teman-teman.
Kembali ke studio, Lady Anita. Baik, terima kasih korespondensi.
CNN Indonesia Miladia Rahma melaporkan dari Bogor.